Ini sudah yang ketiga kalinya ini.
Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.